Padi bagi kami adalah sangat sakral.
Padi itu sangat penting.
Karena barangkali juga leluhur kita.
Ini sudah tahu tentang sejarah apa itu padi.
Sehingga saking pentingnya padi.
Itu di situ adalah ada kehidupan.
Kita hidup oleh padi.
Maka si padi itu memberi kehidupan ke kita.
Bahasanya kan begitu.
Kemudian ketika kita menjual padinya.
Atau menjual berasnya.
Artinya telah menjual kehidupannya.
Ini adalah tentang kampung di lereng selatan Gunung Halimun, Jawa Barat.
Tentang masyarakat adat yang patuh.
Bahwa petuah leluhur adalah nafas kehidupan.
Tentang orang-orang yang merawat alam dan tradisi agar lestari.
Kampung ini lazim dikenal dengan sebutan.
Kampung Adat Cipta Gelar.
Setelah perjalanan panjang,
Akhirnya saya sampai juga di perbatasan.
Provinsi Jawa Barat dan Provinsi Banten.
Salah satu kampung yang masuk ke dalam.
Kasepuhan Ciptagelar dari 568 kampung.
Sudah terlihat ini dia atap-atap.
Dari lumbung padi atau leuit.
Dan juga keindahan alam dari Kampung Gede Ciptagelar.
Yang dihiasi oleh lahan-lahan pertanian dan pegunungan.
Dan saat ini Kampung Gede Ciptagelar akan
Merayakan atau melaksanakan ritual adat.
Yang telah dilaksanakan selama lebih dari 640 tahun.
Yaitu Serentaun atau enggak pasca panen.
Dan kalau begitu langsung saja kita masuk ke Kampung Adat Ciptagelar.
Rumah panggung dengan atap daun atau ijuk.
Dinding rumah yang terbuat bambu.
Memasak menggunakan hawu atau tungku.
Itulah kearifan dari warga perkampungan ini.
Warga Ciptagelar mayoritas bertani dan berkebun.
Walau ada pula beberapa di antaranya yang berdagang.
Meski demikian, padi hasil panen mereka tidak boleh dijual.
Bagi mereka, menjual padi adalah bentuk pelanggaran.
Warga Ciptagelar.
Disebut juga sebagai masyarakat Kasepuhan.
Kasepuhan ini.
Sisa warga dari kerajaan.
Pajajaran yang melarikan diri.
Mencari tempat yang aman karena desakan dari.
Kolonial baru dalam hal ini Islam.
Masuk ke tanah Sunda ini.
Itu satu versi.
Kemudian versi yang lain, mereka ini adalah masyarakat yang memang sejak.
Awal sudah ada di lingkungan sekitar lembah Gunung Halimun.
Itu dua versi ini dan para sejarawan.
Kemudian juga para ilmuwan yang mempelajari ilmu masa lalu.
Juga mengalami kesulitan.
Sebetulnya mereka siapa ini, karena apa?
Bukti-bukti yang untuk menjelaskan dari mana mereka berasal.
Belum fix benar atau belum ada persetujuan di antara mereka.
Atau belum ada kejelasan yang pasti.
Atau fakta keras atau kenyataannya kayak apa.
kasepuan cina indonesia
Kasepuhan Ciptagelar tersebar di 3 kabupaten dengan total 568 kampung.
Yakni Kabupaten Bogor, Kabupaten Sukabumi, dan Kabupaten Lebak.
Secara administratif, Kasepuhan Ciptagelar berada di Kampung Sukamulya.
Desa Sinaresmi, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Saat ini Kasepuhan Cipta Gelar dipimpin oleh Abah Ugi Sugriana Rakasiwi.
Ia meneruskan tugas ayahnya, Encup Sucipta.
Kepala adat periode sebelumnya.
Sebagai pusat kesepuhan, di Kampung Gede Ciptagelar terdapat sebuah rumah besar.
Yang biasa digunakan untuk menerima tamu.
Sesepuh atau baris kolot dari kasepuhan lainnya.
Namanya Imah Gede.
Sesuai namanya, rumah ini sangat luas dan memiliki dapur besar.
Aktivitas utama dari rumah ini adalah memasak dan menyajikan masakan rumah.
Untuk warga dan tamu yang datang.
Makan di Imah Gede adalah kewajiban bagi pendatang.
Di samping Imah Gede, terdapat imah dari kepala adat Kasepuhan, yakni Abah Ugi.
Padi adalah sumber kehidupan.
Kehidupan dari ibu yang melahirkan.
Siklus alamnya, padi ibarat anak yang dilahirkan oleh ibu bumi.
Padi kedudukannya sangatlah sakral bagi masyarakat Kasepuhan, khususnya Ciptagelar.
Padi dan manusia merupakan satu kesatuan bagai hidup dan kehidupan.
Tatanan yang keseimbangannya harus dijaga.
Kami hidup bertradisi dalam hal menanam padi dengan tata cara adat leluhur.
Yaitu menanam padi setahun sekali yang harus berpatokan kepada perbintangan.
Hasilnya tidak boleh diperjualbelikan.
Karena tidak untuk diperjualbelikan.
Kemudian barang siapa menjual hasil padi.
Itu bisa diibaratkan bahwa seseorang itu telah menjual kehidupannya kalau dia menjual padinya.
Proses menanam sampai panen padi di Kasepuhan masih mengikuti tata cara adat yang mereka anut.
Dan pantang menggunakan teknologi modern.
Modern.
Ritual adat selalu mengiringi dari saat menanam padi sampai penanganan pasca panen.
Ada mitos, ada kepercayaan bahwa padi ini merupakan perwujudan dewi.
Dewi Padi gitu ya.
Sehingga ketika padi ini sejak ditanam, kemudian disemai, kemudian dirawat, kemudian dipanen, kemudian dinikmati.
Semua itu.
Itu kenapa sebagai wujud.
eh,

perguruan kebersih barat as
Gue pakai ntar.

Tahun atau serah tahun. Seren Taun bermakna menutup musim tanam sebelumnya dengan panen dan menyambut.
Tahun pertanian berikutnya. Serentahun adalah bentuk syukur masyarakat Kasepuhan atas hasil panen padi.
Yang mereka terima. Upacara ini dilakukan karena Kasepuhan hanya menanam padi sekali dalam setahun.
Ini Serentahun yang ke-649 di tahun 2017 ini. Ini rangkaiannya sebetulnya dari tahun ke tahun itu.
Itu saja. Dari mulai prosesi beberes, prosesi motong bahasanya, ada prosesi pemotongan untuk ke.
Lauk pauk yang kemudian kita akan persiapkan untuk kegiatan selamatan dan syukuran.

Kita miliki, yang kita dapatkan dari tahun ke tahun. Dan inilah berkah berkatnya yang kami laksanakan.
Sebagai rasa terima kasih kami kepada Sang Maha Pencipta sebetulnya itu. Inti upacara Seren Taun.
Adalah menyerahkan hasil bumi berupa padi yang dihasilkan dalam kurun waktu 1 tahun.
Untuk disimpan ke dalam leuit atau lumbung padi. Seren Taun ini wujud atau bisa dikatakan pesta atau ritual terbesar dari pengagungan atau penghargaan terhadap padi ini. Padi apa, sebagai makanan, selain jadi makanan pokok, sebagai roh dari apa keberadaan kultur sosial masyarakat Mandala yang ada di sana. Aktivitas memasak di dapur Imah Gede sangat ramai pada perayaan Seren Taun.
Selama 3 hari 3 malam.
Dapur kudu ngebul atau memasak terus-menerus untuk menyediakan makanan bagi seluruh masyarakat.
Kasepuhan, tamu, dan pendatang. Memasak selama 3 hari itu juga sebagai wujud syukur atas hasil.
Panen yang mereka dapatkan dalam setahun. Seren tahun-tahun ini melibatkan kurang lebih 500 juru masak.
Yang memasak secara bergantian. Juru masak ini adalah warga yang berasal dari seluruh kampung.
Dalam Kasepuhan Ciptagelar.
Pocong, sebutan untuk ikatan padi kering terpilih yang nantinya akan diarak mengelilingi kampung.
Sebelum akhirnya dimasukkan ke dalam leuit. Pocong terpilih yang berjumlah 502 pocong ini.
Digantungkan pada bambu panjang yang disebut lantayan selama 3 hari.
Padi kering sudah siap diarak mengelilingi Cipta Gelar.
Menggunakan rengkong atau enggak tunggangan dari bambu.
Sekarang saya sudah bersama Kidai.
Kidai ini salah satu senior atau sesepuh yang sudah ngarengkong sejak lama ya.
Ki, upami rengkong teh ieu sabaraha sih?
Kilo Beratna ieu 32 kilo.
2 kilo. Kirang langkung lah.
Kumargi hiji beungkeutna 4.
Kiloan. Janten 8 kali 4.
Teh 32 panginten. 32 kilo. Tah kitu mun. Ngarengkong teh kumaha, Ki?
Kieu. Kumaha tah? Ieu ngarengkong sanes sanes ku tanagi ieu sanes.
Ya. Kita lagi natur. Hah?
Itunya.
Ternyata cukup berat ya.
Kepalanya ada di belah sana.
Kadang aya soraan kayaknya.
Ya pasti ada.
Kalau udah panas pasti ada.
Inti dari Ngarengkong ini adalah
Keluarnya suara setelah
Ikatan atau tali ini panas.
Yang dibebani oleh pocong.
Atau ikatan padi kering.
Dan nantinya para warga Kasepuhan Ciptagelar
Yang sudah membawa rengkong.
Ini akan keliling ke kampung.
Dan akan memasukkan pocong atau padi kering ini.
Ke dalam Lumbung Padi atau Leuwi.
Tibalah saat arak-arakan pocong.
Mengelilingi kampung adat.
Iring-iringan yang dalam bahasa Sunda disebut.
Ngunjal pare make rengkong.
Atau mengirim padi menggunakan rengkong.
Menyambut iring-iringan padi.
Beberapa kesenian sudah bersiap.
Di alun-alun Kasepuhan.
Tak lama, tibalah baris kolot.
Diiringi angklung dok dok lojor.
Dan pembawa rengkong yang sudah berjalan jauh.
Sebelum memasukkan padi ke dalam lumbung atau loit.
Mereka mengelilingi alun-alun terlebih dahulu.
Tibalah saatnya prosesi.
Ngadieukeun atau memasukkan.
Dan mendudukan ikat padi secara simbolik.
ke lumbung keramat.
Leuit Sijimat oleh pimpinan adat Kasepuhan.
Abah Ugi Sugriana Rakasiwi.
Malam pun tiba.
Masyarakat Kasepuhan dihibur oleh
Kesenian-kesenian khas Pasundan.
Wayang golek yang tampil sepanjang malam.
Drama teatrikal Sunda.
Dan seni musik Sunda.
Lainnya. Adapun baris kolot.
Atau sesepuh yang masuk ke dalam.
Melaksanakan syukuran makan malam di Imah Gede.
Baris Kolot ini merupakan penasehat.
Dan pengawas dalam sistem pemerintahan adat.
untuk meng kitchen

terajeplomas dunia dari passenger transport
Kehidupan masyarakat Kasepuhan memang masih dilandasi adat istiadat warisan leluhur.
Meski demikian, kemajuan teknologi dan unsur modern dapat masuk ke dalam kasepuhan ini.
Warga sudah mengenal teknologi semenjak Kasepuhan masih bertempat di Cipta Rasa.
Waktu itu, Abah Anom atau Encup Sucipta telah membuat turbin sederhana.
Guna menyuplai persediaan listrik di kampungnya.
Terisolasi dan terpencil bukan berarti jauh dari teknologi.
Abah Ugi terus melanjutkan dan mengembangkan apa yang telah dibuat sang ayah.
Abah Encup Sucipta bagi Kasepuhan.
Berbekal hobi mengotak ngatik dan ketertarikannya terhadap elektronika sejak kecil.
Secara otodidak, Abah Ugi terus mengembangkan kemampuannya itu.
Kebetulan selain dari di pertanian padi.
Ya, kita.
Boleh yang memakai teknologi yang kira-kiranya tidak mengganggu aturan adat.
Yang udah diturun-temurunkan dari zaman dulu.
Karena di Abah di sini yang diprioritas utamakan di adat istiadat Abah itu menanam padi.
Seperti menanam padi satu tahun satu kali, kita masih menggunakan secara tradisional.
Terus lagi kita hasilnya nggak dijual belikan keluar.
Terus lagi ya khusus di pertanian.
Padi itu yang benar-benar itu turunan dari zaman dulu.
Kita boleh menerima teknologi.
Saat ini Ciptagelar telah memiliki 5 turbin besar berjenis mikrohidro.
Pembangkit listrik tenaga mikrohidro ini mampu mencukupi kebutuhan listrik.
Untuk 2.000 kepala keluarga di Kampung Gede Ciptagelar.
Tak hanya mikrohidro, Kampung Adat Ciptagelar juga memiliki sumber energi alternatif.
Sejalan dengan tujuan Abah Ugi, Ciptagelar diharapkan dapat mandiri energi.
Menggunakan teknologi yang ramah lingkungan.
Ya, Bah, tertarik sebetulnya dulu dari tahun 98 99 kita udah menggunakan solar panel.
Walaupun waktu itu masih mahal.
Walaupun cuma untuk penerangan aja.
Dan sekarang Abah kembangkan lagi ke sini dengan beberapa teman-teman di.
Pemerintah juga ada di pusat di Bandung itu ya SDM.
Kita ngembangkan salah satunya teknologi solar panel.
Sadar akan berkembangnya zaman, masyarakat Kasepuhan juga giat belajar.
Dan beradaptasi dengan budaya modern.
Banyaknya warga Kasepuhan yang putus sekolah sejak jenjang sekolah dasar.
Menyadarkan pimpinan adat yang sempat mencicipi bangku kuliah.
Di jurusan kesehatan ini akan pentingnya pendidikan.
Alhamdulillah untuk saat ini SD udah ada, SMP sekarang udah negeri.
Yang terakhir baru SMA masih terbuka sekarang.
Jadi Abah supaya anak-anak sekarang kuat akan adat istiadatnya, jati dirinya tidak hilang.
Dia masyarakat adat, tapi.
Secara masyarakat umum juga dia pintar semuanya, biar bisa menjaga aturan adat.
Karena ke depan kan akan semakin maju.
Jadi harus kata baris kolot baheula mah.
Ulah tepi ka jati kasilih ku junti, tapi kudu bisa ngigelan zaman.
Sing kade kabawa ku zaman.
Masuknya listrik merupakan awal dari perkembangan teknologi di dalam kampung.

dan juga mencari jalan

jadi ke depan
Kini dapat menikmati hiburan melalui siaran televisi.
Penerangan yang cukup.
Serta jaringan internet melalui telepon genggam.
Kalau kehidupan masyarakat mungkin udah semi modern juga sih.
Karena mereka kan udah mengenal gadget.
Terus kayak pakaiannya juga nggak terlalu adat-adat banget gitu.
Jadi kayak udah pakaian seperti biasa. Mungkin.
Modernisasi tidak bisa dihindari gitu ya. Orang sekarang aja internet udah masuk ke sini, jadi ya mau gimana lagi gitu.
Itu sih nggak masalah ya, karena emang juga informasi juga cepat. Cuman asal apa namanya unsur.
Tradisionalnya, unsur adatnya masih lebih kental sih, itu nggak apa-apa. Tapi mereka bagus sih, bisa.
Mencampurkan antara modern dan tradisional walaupun tidak menghilangkan budaya asli mereka gitu.
Sejak tahun 1997, Kasepuhan Ciptagelar yang masih menetap di Ciptarasa telah memiliki radio
Komunitas. Setelah pindah ke Ciptagelar, Abah Ugi mengembangkan radio komunitas Ciptagelar dan
Membuat stasiun TV komunitas, yakni Radio Suara Ciptagelar dan Ciga TV atau Ciptagelar TV.
Jadi melalui radio ya waktu itu kita semakin cepat untuk bertukar informasi. Dan apa almarhum dulu.
Ngasih izin untuk Abah membangun lagi radio, dan 2009 Abah kembangkan lagi menjadi TV komunitas.
Ada Ciga TV namanya. Jadi Ciga itu Cipta Gelar sebetulnya singkatan. Ciga TV jadi Cipta Gelar TV.
Itu TV komunitas di Abah di sini.
Terus lagi ya ciga itu kan kalau bahasa Sunda itu ciga itu kalau di bahasa Indonesia kan mirip.
Jadi ini bukan TV tapi mirip TV gitu.
Ciga TV dan Radio Suara Ciptagelar ini di bawah kepengurusan Yoyo Yogasmana, juru bicara Kasepuhan.
Kantor dan studio sederhana ini semua bertempat di kediaman Yoyo. Meski fasilitasnya masih sangat
Sederhana, tapi Ciga TV tetap aktif memberikan tayangan yang bermanfaat.

Radio Suara Ciptagelar.
Redona masyarakat adat nu di Kasatrian Adat Banten Kidul.
Aturan wilujeng sonten.
Nami Kang Apros, abdi sebagai penyiar di Radio Cipta Gelar.
Parantos lami penyiar.
Kesan pisan seueur rencangan, tapi alhamdulillah.
Pakai cuma satu jam aja. Satu jam itu abdi nyandak dina marupikeun kawih-kawih.
Parahyangan atau pop Sunda. Ya khusus kalau orang masyarakat orang Ciptagelar atau dari luar juga.
Dari Cipta Gelar atau yang terjangkau sama Radio Cipta Gelar, tak cukup lagu-lagu nu dipidangkeun.
Ku abdi janten tiasa kanggo bewara-bewara untuk kepentingan yang ada di.
Adat Banten Kidul ini.
Yang punya keluarga jauh yang terjangkau sama radio. Jadi.
Raos gitu, enak untuk milarian solusina tetapi.
Mun kurang break heula sebentarnya, tapi urang siaran lah. Wilujeng sasareng.
Jaya Putra atau Apros adalah salah satu penyiar di Radio Suara Cipta Gelar.
Apros telah siaran sejak 2009, membawakan acara pop Sunda, dangdut, dan jaipong.
Tak hanya menjadi penyiar, pria yang sehari-hari berprofesi sebagai petani ini juga seorang dalang wayang golek di kampungnya.
Seperti pada Serentahun, Apros juga mendalang sepanjang malam selain siaran di Radio Cipta Gelar.
Masyarakat adat Kasepuhan Ciptagelar telah membuka diri terhadap perkembangan teknologi.
Namun, tradisi adat yang telah diwariskan secara turun-temurun tetap dijaga.
Selama teknologi menjadi suatu hal yang membantu kehidupan dan bagian dari harmonisasi.
Masyarakat adat ini akan menerimanya.
Namun, ketika teknologi itu dianggap mengganggu harmonisasi dengan adat dan alam, mereka juga akan meninggalkannya.